Suami korban penembakan di Semarang, Rina Wulandari, sudah berhari-hari tidak dapat ditemukan.
Pria yang merupakan anggota TNI ini tidak bisa dihubungi siapa pun termasuk oleh kerabat dekatnya.
Kepala Penerangan Kodam 4 Diponegoro Letnan Kolonel Bambang Hermanto mengatakan,
Keberadaan Kopral II Muslimin, suami dari korban Rina Wulandari, belum diketahui.
Menurut keterangan Kopral II Muslimin terakhir kali terlihat di Rumah Sakit Hermina, Semarang.
Saat menunggu istrinya menjalani operasi pengambilan proyektil peluru di bagian perut.
Ketika operasi selesai, pria ini sudah tidak terlihat lagi, termasuk tidak masuk kerja.
Sampai Jumat ini sudah 4 hari artinya Muslimin tidak berdinas.
Dan pihak TNI pun menyatakan Kopral II Muslimin berstatus tidak hadir tanpa izin. Satu, delapan, delapan kotakan niki. Berarti ngajeng sop didelok nggih niki.
Pelanggaran yang termasuk dalam pidana militer.
Komandan batalionnya melaporkan kepada pimpinan, dibarengi dengan pelimpahan perkara kepada penyidik, dalam hal ini polisi militer.